Ia melihat jika tidak segera diatur, TikTok berpeluang menciptakan monopoli pasar.
Sehingga kalau kita perkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Upah pekerja di sana per jam itu cuma naik 0,2% gitu ya.
Mereka bukan lagi merupakan internal.
Terus kemudian seminggu setelah Idul Fitri itu naik ya, browsing dan buying activity itu naik sekitar 30%.
Namun dapat menimbulkan masalah yang signifikan.
Saya nggak tega ngeliat korban banyak seperti ini.
Tapi kalau kayak treatment supaya pori-porinya kecil gitu-gitu sih iya.
Pokoknya harus katanya yang ketiga kalinya harus bisa masuk.
Ada kisaran 3 orang.
Yang menggambarkan keindahan dan bentangan tanah coklat yang luas ini.
Bahkan dia mengantarkan Indonesia tampil sebagai juara SEA Games 2023.
Buka puasa bersama, dan pesantren kilat.
Saya kok menganut paham.
Tidak saja berwisata, tapi juga bekerja secara online.
Dalam video pertama, Panca terlihat mengelus kepala anak bungsunya sambil berkata,
Sebagaimana disampaikan oleh Jerome Powell.
Aunties that or uncles that can provide help and guidance and support.
Untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Kita tidak bisa menyaring apa yang ada di internet dan lain-lain.
Inflamasinya yang mendominan ya.
Jangan sampai menyesal di kemudian hari.
Sebagai sebuah momentum wait and see.
Mana produk yang dibeli secara offline, mana yang produk yang dibeli secara online.
Gini, kalau ecoprint itu kan beda dari yang lain.